sampai jumpa di video selanjutnya
Saya nggak apa-apa. Saya cuma lagi sakit aja. Bener kamu nggak apa-apa? Iya Bu, nggak apa-apa. Kalau gitu saya permisi duluan ya Bu.
Untung aja hantunya udah pergi.
Kenapa jadi aku sih?
Yang dihantuin sama temennya Yuli.
Kenapa tuh dia?
Gak tahu, stres kali.
Woi, kalau mau cari mati jangan di sini.
Di kuburan sono sekalian, biar dikubur.
Pergi kamu, pergi, pergi.
Bunuh diri itu perbuatan dosa, Neng.
Orang tua di rumah, mereka pasti sedih.
Lepas!
tidurkan tangan nyawamu
Kamu kalau lari lihat-lihat dong.
Kan aku udah bilang kan sebelumnya sama kamu.
Galang itu udah meninggal seminggu yang lalu.
Iya, aku tahu, tapi.
Galang tuh terus-terusan neror aku.
Aku punya buktinya.
Nulis namanya dia.
Di buku aku.
Kok gak ada?
Tadi tuh aku ngeliat pakai mata kepala aku sendiri.
Kalau Galang tuh nulis namanya di buku aku.
Aku beneran, aku gak bohong.
Mama kamu telepon.
Katanya handphone kamu nggak aktif.
Dari tadi tuh Galang nelfonin aku.
Kenapa sih gak ada yang percaya?
Iya, Mbak, nanti kalau Dini pulang,
Aku langsung berangkat ya.
Iya, bilang ke ibu aja.
Tunggu aja nanti aku datang.
HP kamu kenapa sih?
Jadi kalau ada apa-apa.
Mama gak susah buat hubungin kamu.
Soalnya tadi aku habis ganti nomor HP.
Nomor baru kamu ke HP Mama.
Ya udah, Mama mau bebenah dulu.
Mama mau ke Bandung.
Sekolah kamu gimana?
Kan sebentar lagi kamu ujian.
Lagian mama juga sebentar kok.
Lusa udah pulang.

ya udah mama ke dalem ya
In.
Mama berangkat dulu ya.
Jangan lupa nanti miss call-in nomor kamu yang baru.
Ntar malam jadi ketemuan kan, Din?

Ngapain handphonenya dibanting?
Ma, yang tadi telepon Dini itu.
Hantu temennya Yuli, Ma.
Begini nih, kalau kamu tuh kebanyakan nonton film horor.
Tapi Dini beneran, yang tadi telepon Dini itu hantu.
Nggak, hantu itu nggak ada.
Tapi Ma, udah, Mama mau berangkat.
Nanti bisa kemalaman sampai Bandung.
Kamu jaga rumah ya, jangan ke mana-mana.
Ada siapa di kamar mandi?
Jangan-jangan, jangan-jangan ada maling.
Kok airnya nyala sendiri?
Habis hujannya gede banget.
Ah!
kuncinya kok gak ada